Menantimu hingga saat cintaku temukan dirimu.
Usai sudah sampai di sini.
Berdiri melabuhkan asmara.
Menikah denganku, menetapkan cinta.
Melintasi perjalanan usia.
Menikah denganmu, menetapkan jiwa.
Bertatakan kesetiaan cinta.
menikah denganmu menetapkan cinta
Selamanya menantimu hingga saat cintaku temukan dirimu.
Usai sudah sampai di sini.
Berdiri melabuhkan asmara.
Menikah denganku, mendapatkan cinta.
Melintasi perjalanan usia.
Menikah denganmu, menetapkan jiwa.
Bertatakan kesetiaan cinta.
Menikah denganku, mendapatkan cinta melintasi.
Perjalanan usia menikah denganmu, mendapat.